evakuasi itu dilaksanakan setelah maghrib dengan bantuan atau secara paksam dibongkar menggunakan gerenda potong
Sampai 4 hari silam ini berhasil ditarik dari dalam pipa. Evakuasi itu dilaksanakan setelah maghrib, Mas, ya. Pastinya setelah maghrib dengan bantuan atau secara paksa dibongkar menggunakan gerenda potong. Pihak keluarga menolak proses otopsi karena korban memiliki riwayat penyakit stroke.
Akhirnya jasad korban dibawa pulang oleh keluarga untuk dimakamkan di tempat pemakaman umum di desa tempat tinggal korban.
Penemuan jasad gadis muda tanpa busana menggegerkan warga desa Bandar Kedung Mulyo, Jombang, Jawa Timur.
Jasad tanpa identitas ditemukan pencari rumput di kawasan lahan tebu pada Sabtu sore.
Tidak jauh dari lokasi, petugas menemukan sejumlah pakaian.
Majunya korban itu ada di tengah tanaman tebu, sedangkan korban ada di tanah lapang bekas sawah yang tidak tertanam.
Hingga Minggu, petugas forensik Rumah Sakit Bhayangkara Kediri.
Masih melakukan otopsi.
Petugas mengimbau kepada warga yang merasa kehilangan anak atau keluarga.
Segera menghubungi kantor polisi.
Tim Liputan CNN Indonesia.